Pemirsa, Kalimantan Utara adalah provinsi termuda di Indonesia.
Provinsi ke-34 ini baru saja merayakan hari jadinya yang ke-10.
Tepatnya pada tanggal 25 Oktober 2000.
Dan di usianya yang masih terbilang belia, yakni satu dekade,
Masyarakat Kalimantan Utara sudah banyak sekali merasakan pembangunan.
Namun di sisi lain, pemerintah setempat terus mengejar pembangunan.
Dan juga meningkatkan investasi di wilayah ini.
Lantas seperti apa saja peluang ekonomi dan juga investasi?
Dan seperti apa wajah tanah Benuanta?
Pemirsa, bersama saya Diana Dwika, inilah Indonesia Forward.
Kalimantan Utara atau Kaltara resmi menjadi provinsi ke-34 Indonesia.
Setelah rapat paripurna DPR mengesahkan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2020.
Pada 25 Oktober 2000.
Sebagai provinsi termuda di Indonesia,
Kaltara harus segera menata diri untuk membangun perekonomiannya.
Secara kompetitif dan berkelanjutan.
Untuk itu butuh perencanaan pembangunan yang terarah.
Terukur, dan efektif sesuai dengan kondisi, potensi, dan kebutuhan daerah.
Kaltara memiliki luas sekitar 75.467 km persegi.
Dengan luas lautan sekitar
Provinsi Kaltara terbagi menjadi 5 wilayah administrasi.
Yang terdiri atas satu kota dan empat kabupaten.
Yakni Kota Tarakan, Kabupaten Bulungan, Malinau, Nunukan, dan Tana Tidung.
Kaltara merupakan provinsi yang berbatasan langsung dengan Malaysia.
Tepatnya dengan Sabah dan Sarawak.
Letak geografis Kaltara memiliki lokasi strategis dan menguntungkan.
Karena dilewati alur pelayaran yang termasuk.
Kategori Alur Laut Kawasan Indonesia atau ALKI 2.
Yang sering dilewati kapal-kapal dari perairan Indonesia ke alur pelayaran internasional.
Meliputi Malaysia, Filipina, Brunei, Singapura, serta negara-negara Asia Pasifik lainnya.
Minyak bumi, gas alam, batu bara, dan energi baru terbarukan.
Merupakan potensi kekayaan sumber daya alam Kaltara.
Sektor pertambangan dan penggalian merupakan penopang utama ekonomi.
Kemudian sektor pertanian, kehutanan dan perikanan, konstruksi.
Serta perdagangan dan industri pengolahan menjadi potensi yang dapat menarik investasi.
Dan saat ini saya berada di Kalimantan Utara.
Tepatnya di kantor gubernur.
Dan saya sudah bersama dengan yang terhormat Gubernur Kalimantan Utara,
Bapak Dr. Andes Haji Zainal Arifin Paliwang SH M.Hum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Diana.
Pertama-tama mengucapkan selamat ulang tahun untuk Kalimantan Utara yang ke-10 ya Pak ya.
Ini tepatnya pada tanggal 25 Oktober ya Pak, sekali lagi bukan April ya Pak ya?
Bukan, ya memang awalnya kan 22 April.
April itu adalah saat gubernur.
Pertama dilantik itu 22 April.
Kemudian setelah saya dilantik menjadi Gubernur Kalimantan Utara.
Yang kedua pada tanggal 15 Februari lalu.
Ini langsung saya ajukan ke DPRD untuk melakukan hearing dengan tokoh-tokoh.
Untuk menyampaikan ulang tahun Kaltara itu sebenarnya itu tanggal berapa sih?
Iya, dikaji ulang, hearing dengan tokoh-tokoh masyarakat dan sebagainya.
Karena setahu saya itu Undang-Undang Otonomi Baru Provinsi Kalimantan Utara itu di Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Itu tanggal di situ adalah tanggal 25 Oktober.
Sehingga ini saya ajukan ke DPRD untuk dijadikan perda.
Pada bulan Mei tanggal 10.
Muncullah peraturan, terbitlah peraturan daerah nomor 2 tahun
Sehingga sejak tanggal 25 Oktober inilah adalah ulang tahun Kaltara yang sebenarnya.
Jadi hari jadi Kaltara yang sebenarnya adalah 25
Oktober, iya betul sekali.
Dan kemarin itu perayaannya cukup panjang itu Pak ya.
Dari awal bulan Oktober sudah banyak sekali pesta rakyat.
Pastinya itu bisa menjadi penggerak ekonomi untuk masyarakat ya Pak?
Ya, jadi rangkaian ini cukup panjang.
Cukup panjang sejak awal bulan Oktober sampai nanti di akhir Oktober.
Ataupun di awal November, ini rangkaian masih jalan terus.
Tetapi secara resmi untuk Benuanta Fest kita tutup di tanggal 31 Oktober.
Dengan.
Atraksi terjun payung yang bisa disaksikan oleh seluruh masyarakat.
Dengan membawa beberapa bendera-bendera yang akan dibawa oleh penerjun payung ini.
Luar biasa, luar biasa.
Ya, ini memang kalau saya sudah beberapa hari Pak di sini begitu ya.
Dan melihat aktivitas Bapak ini sangat padat sekali begitu ya Pak.
Dan kita juga melihat bagaimana Bapak itu bisa berinteraksi secara langsung dengan masyarakat.
dan juga saya juga mendengar bahkan bapak ini kalau misalkan mendapat undangan dari rt
Saya juga mendengar bahkan Bapak ini kalau misalkan mendapat undangan dari RT.
Kalau Bapak punya waktu, Bapak pun datang begitu sampai di tingkat RT ya Pak ya?
Sebegitu dekatnya dengan masyarakat.
Jadi memang setiap kegiatan masyarakat di Kaltara khususnya Tanjung Selor ini.
Itu kegiatan di tingkat RT selalu mengharapkan, menginginkan kehadiran saya di tengah-tengah acara situ.
Tapi kan saya bisa melihat manakala memang tidak ada kegiatan saya akan hadir.
Tapi kalau manakala ada kegiatan lain, ya saya nanti diwakilkan oleh salah satu.
Kepala dinas saya untuk mewakili saya di acara tersebut.
Dan memang setiap kegiatan di sini ya saya selalu mengikuti dan saya tidak pernah melihat siapa yang saya hadapi.
Di mana saya harus bertemu.
Saya tidak pernah menentukan itu. Mau ketemu di pinggir jalan, kita duduk-duduk di pinggir apa namanya tuh jalan atau di trotoar, tidak ada masalah.
Iya, bahkan ini juga saya mendengar Bapak baru pulang dari

Tapi kalau kita melihat nih Pak dari pesawat ketika kita menuju ke sini itu masih banyak hutan-hutan yang lebat.
Kemudian sungai-sungainya di Kalimantan Utara ini juga sangat besar.
Sebenarnya kalau misalkan keterhubungan Kalimantan Utara dengan wilayah di sekitarnya sudah cukup bagus kah Pak infrastruktur?
Infrastruktur memang masih ada beberapa lokasi yang belum tembus untuk akses moda transportasi darat terutama.
Saudara-saudara saya di wilayah Krayan yang selama bertahun-tahun ini menggunakan moda transportasi udara.
Dan di sana tidak setiap hari ada penerbangan.
Kemudian saya bersama beberapa OPD yang terkait ya untuk bagaimana bisa menarik anggaran dari kementerian, khususnya Kementerian PUPR.
Untuk bisa melaksanakan kegiatan pembangunan jalan di kawasan perbatasan.
Nah, kita tidak minta harus bagus atau harus aspal, tidak.
Yang penting koneksi.
Bisa terkoneksi, bisa fungsional dulu jalan ini.
Sehingga kebutuhan masyarakat akan sembako di wilayah yang memang belum terkoneksi.
Ini tidak perlu ketergantungan dengan.
Negara tetangga kita yang selama ini menjadi tumpuan untuk sembako dan sebagainya.
Insya Allah nanti kita sudah komitmen dengan dari Kementerian PUPR.
Di akhir tahun 2023 atau awal 2024.
Koneksivitas jalan yang selama ini tidak pernah tembus.
Ini sudah bisa kita gunakan secara fungsional.
Iya, kalau memang wilayahnya ini di Kalimantan Utara cukup luas ya Pak ya.
Ini desanya ada 447 ya,
Luasnya ini setengah Pulau Jawa ini Kaltara.
setengah pulau jawa
Jadi kalau saya gabungkan itu Provinsi Banten, kemudian Provinsi Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Nah, inilah luas Kaltara.
Namun penduduk masih sangat sedikit.
Sekarang ini data yang terakhir saya terima 760 ribu jiwa.
Tapi untuk pemerataan pembangunan ini prioritasnya akan seperti apa ini Pak?
Pemerintahan pembangunan pasti di setiap kabupaten kita akan lakukan koordinasi dengan para bupati wali kota.
Untuk bagaimana kita membangun dari wilayah pinggiran, ya, sesuai dengan kami membangun desa menata kota.
Jadi kita memang memprioritaskan pembangunan-pembangunan di wilayah pedesaan dulu.
Baru kita melakukan penataan kota yang bagaimana sehingga.
Ibu kota Kalimantan Utara ini bisa dapat nampaklah yang selama ini kan memang Kecamatan Tanjung Selor ini yang pusat ibu kota nanti.
Namun nanti dalam perjalanannya kita akan mengusulkan supaya Tanjung Selor ini menjadi kota madya.
Kemudian nanti Kabupaten Bulungan kita pindah ke Tanjung Palas.
Wilayah Tanjung Palas.
Lalu kalau tentang konektivitas internet ini penting juga loh Pak. Ya.
Apakah sekarang sudah mumpuni, Pak?
Belum juga ya.
Memang beberapa wilayah kita masih banyak blank spot.
Ada puluhan lah wilayah kita yang memang belum bisa masyarakat menikmati yang namanya internet.
Namun ke depan kita sudah anggarkan dan kerjasama dengan Kementerian Kominfo.
Untuk bisa memasang alat-alat yang bisa masyarakat gunakan sebagai internet di wilayahnya.
Sehingga mereka juga bisa menikmati internet dan bisa berkomunikasi dengan keluarganya di mana pun berada.
Ini luar biasa loh Pak, gebrakan-gebrakan dari Pak Gubernur ini bahkan sampai membuat capaian ekonomi Kalimantan Utara ini bahkan melebihi capaian ekonomi secara nasional.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya ya Pak ya. Baik, baik, baik.
Jangan ke mana-mana, Indonesia Forward akan segera kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
terima kasih anda masih bersama kami
Bersama kami di Indonesia Forward dan saya masih bersama dengan Gubernur Kalimantan Utara, Bapak Dr. Andes Haji Zainal Arifin Paliwang SH M.Hum.
Dan melanjutkan perbincangan kita, tadi sudah diberikan informasi tentang gebrakan-gebrakan pembangunan ya Pak ya, yang akan digagas ke depan.
Tapi menariknya di sini Pak, ketika kita berbicara tentang Kalimantan Utara, saya bisa menyampaikan bahwa Kalimantan Utara ini yang termuda, berprestasi, memiliki potensi ekonomi tinggi.
Dan juga ternyata menjadi.

Nah, ini pertumbuhan ekonomi di Kalimantan Utara ini hampir setiap tahun loh Pak, melebihi pertumbuhan ekonomi secara nasional begitu ya Pak ya.
Itu strateginya seperti apa, Pak?
Jadi begini, Kaltara ini memiliki potensi sumber daya alam yang sangat bagus, tetapi harus dikelola oleh orang-orang profesional.
Ya, yang mengerti, tidak bisa dilepas begitu saja.
Nah, potensi-potensi yang ada di Kaltara ini kita sudah jual keluar, ya, menyampaikan keluar, dan banyak yang tertarik.
Kemudian awal saya duduk menjadi gubernur, saya melobi ke beberapa perusahaan-perusahaan untuk potensi-potensi.
Ya, Kaltara ini sangat baik.
Terutama masalah sumber daya air untuk dijadikan pusat listrik tenaga air yang ramah lingkungan, ya, ataupun energi terbarukan.
Di sini potensi sungai kita potensinya 20.000 megawatt.
Ribu megawatt.
Nah, ini banyak investor yang akan.
Masuk ke sini manakala proyek itu go green, ya, energi hijau, energi terbarukan.
Jadi tidak ada lagi menggunakan batu bara dan sebagainya.
Nah, ini sudah waktu dekat akan dibangun PLTA Kayan dan Mentarang.
Ini juga merupakan proyek strategi nasional.
Di samping itu kawasan KIPI juga kita bangun kawasan.
Industri hijau juga di sana.
Yang mana pada tanggal 21 Desember 2021 Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo sudah melakukan peletakan batu pertama dimulainya kawasan industri hijau ini di Tanah Kuning.
Di sana sudah 11.000 sudah dilakukan land clearing dan sudah mulai aktivitas untuk membangun.
Jadi kawasan ini kita beri kepercayaan kepada tiga perusahaan untuk mengelola kawasan ini, yaitu KIPI, ISI, dan KPP.
Nah, ini yang kita berikan apa namanya ruang untuk mengelola kawasan ini.
Di samping itu, ya, kegiatan-kegiatan yang bersentuhan langsung yang bisa dirasakan oleh masyarakat adalah UMKM.
UMKM ini kita dorong terus supaya selalu berinovasi, kita membantu memasarkan hasil-hasil yang mereka buat.
Dan di samping itu juga UMKM kita juga menerbitkan dua peraturan gubernur, yaitu masalah penggunaan batik khas Kaltara.
Ini penggunaan batik Kaltara.
Ini kita buat pergubnya, yaitu nomor 21 tahun 2021 tanggal 14 Juni tahun 2021 tentang pedoman penggunaan batik khas Kaltara.
Dan dengan kita terbitkannya peraturan gubernur ini, masyarakat mulai bermunculan pembatik-pembatik yang dulu hanya satu dua orang pembatik.
Nah, sekarang sudah puluhan pembatik sampai saudara-saudara kita yang instabilitas pun melakukan kegiatan.
Disabilitas melakukan kegiatan membatik.
Jadi setiap hari Kamis dan Jumat itu saya wajibkan untuk menggunakan batik Kaltara, khas Kaltara.
Seperti yang saya gunakan hari ini hari Jumat, itu wajib menggunakan khas Kaltara.
Ini batik ya Pak ya?
Batik khas Kaltara.
Kemudian ini sinyal juga.
Angkat terus supaya lebih banyak inovasi-inovasi.
Artinya motif-motif yang dimunculkan di sini harus jangan monoton.
Dan alhamdulillah mereka setiap hari bisa memproduksi sampai 100, 200 dan itu laku semua.
Dan ini produk UMKM ya Bapak gunakan, Pak?
Ya, betul sekali, UMKM yang ada di Kaltara.
Di samping itu, selain masalah batik.
Juga saya buat pergub masalah pangan lokal.
Ya, pangan lokal ini ya hasil-hasil pertanian misalnya jagung, ubi, kemudian kacang.
Ya kita sajikan saat di kantor pagi hari.
Tidak menggunakan apa namanya bahan-bahan lain.
Jadi kita tampung semua hasil pertanian sehingga petani pun juga lebih ingin meningkatkan apa namanya.
Produktivitasnya di bidang pertanian.
Nah, inilah yang bisa mengangkat meningkatnya apa namanya meningkatnya.
Kesejahteraan masyarakat ya Pak pastinya.
Pendapatan ya, pendapatan masyarakat.
Apalagi pasca pandemi ya Pak ya.
Kurang lebih 2 tahun begitu ya.
Betul.
Yang terpuruk sebenarnya masalah-masalah kesehatan, tapi residunya itu menjalar ke berbagai bidang begitu ya Pak ya.
dan ini mungkin bisa menjadi salah satu strategi bapak untuk pemulihan ekonomi
Pemulihan ekonomi.
Semacam apa namanya karambol ya.
Jadi memang saat pandemi ini banyak sekali kegiatan-kegiatan masyarakat yang tidak bisa kita laksanakan.
Karena adanya aturan berkumpul, ya kan.
Kemudian saat itu memang virus ini begitu dahsyatnya.
Sehingga kegiatan-kegiatan pun sangat terbatas.
Tapi saya mendengar bahwa di sini untuk vaksinasi semuanya juga terlaksana dengan baik.
Untuk Kaltara ini di tingkat nasional kita ranking 5.
Walaupun kita provinsi yang 34, tapi kalau soal ranking Kaltara tidak pernah nomor.
Apa triknya, Pak?
Mungkin di sejumlah daerah masih mengalami kesulitan bahkan untuk mengajak masyarakat melakukan vaksinasi.
Mungkin karena pendekatan Bapak yang tadi dekat dengan masyarakat begitu ya Pak ya?
Di samping itu juga kerjasama TNI Polri.
Kita sangat baik.
Kemudian dari BIN juga.
Sehingga pencapaian vaksinasi di Kaltara ini cukup tinggi.
Dan kami masuk saat itu di posisi di lima besar nasional dalam hal pelaksanaan vaksin.
Karena memang kita selalu bersinergi ya.
Dalam melakukan setiap kegiatan apa pun.
Itu memang kita tidak bisa mengerjakan sendiri.
Tapi bantuan ya daripada instansi-instansi lainnya untuk bersama-sama bagaimana kegiatan ini bisa terlaksana dengan baik.
Dan masyarakat pun mendukung.
Kalau kita membuat gerai di sini untuk vaksin, banyak masyarakat berbondong-bondong.
Kalau misalnya yang takut keluar, kita mendatangi.
jebet bola ya pak ya
ya petugas ini mendatangi
Petugas ini mendatangi ke rumah-rumah.
Kita menjemput bola itu.
Sehingga pelaksanaan vaksin pun alhamdulillah semua jalan lancar.
Dan juga sudah melampaui target yang kita targetkan.
Iya, ini memang kalau tadi sedikit saya mundur ke belakang bahwa kalau untuk pertumbuhan ekonomi di Kalimantan Utara ini memang biasanya setiap tahunnya ini selalu melebihi pertumbuhan ekonomi nasional ya.
Dan juga seperti yang tadi Bapak sampaikan, ini sepertinya memang sejalan dengan arahan Presiden ya Pak ya.
Di bulan September 2022 lalu, kalau tidak salah Presiden juga menginstruksikan atau memberikan amanat kepada seluruh kepala daerah di Indonesia untuk mengendalikan inflasi di daerah.
Kemudian tindak lanjut afirmasi bangga buatan Indonesia, begitu ya Pak ya.
Dan juga percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim begitu ya Pak ya.
Ya, alhamdulillah kita dua.
Dua apa dua.
Triwulan ini kita bisa menekan angka kemiskinan di Kaltara.
Kemudian masalah yang diinstruksikan Pak Presiden masalah inflasi, ya kita sudah berbagai kegiatan kita lakukan, misalnya menanam cabai serentak sekaltara.
Jadi saat itu kita memberikan bibit-bibit ke seluruh Kaltara, kabupaten kota, kepada masyarakat, bukan petani saja, tetapi semua masyarakat kita bagikan.
Dan saat itu kita melakukan penanaman cabai serentak.
Kemudian bawang kita sudah lakukan penanaman juga di wilayah Nunukan.
Kemudian juga untuk sayur mayur kita bagikan.
Jadi cabai salah satu faktor terjadi inflasi.
Insya Allah nanti 2 bulan ke depan ini sudah tidak ada masalah cabai di Kaltara.
Karena saya yakin 2 bulan lagi sudah akan berbuah semua.
Sudah masyarakat sudah tidak pusing masalah cabai di Kaltara.
Di samping itu juga kita juga memberikan bantuan alat-alat pertanian ke masyarakat.
Dan yang kita lakukan juga adalah melakukan kegiatan pasar murah.
Pasar murah di beberapa kecamatan dan berpindah-pindah.
Pindah-pindah. Di samping itu juga kita memberikan subsidi angkutan barang ke wilayah-wilayah.
Yang susah dijangkau, baik itu melalui udara maupun melalui sungai.
Di samping itu juga ada kegiatan juga bantuan subsidi angkutan orang.
Angkutan orang ini kita prioritaskan kepada saudara-saudara kita yang memang jauh dari kota Tanjung Selor ini.
Yang mana mereka mau melakukan pengobatan, kita bantu dengan angkutan.
Orang ini, subsidi angkutan orang.
Subsidi angkutan orang, baik.
Yang langsung bisa dirasakan oleh masyarakat manfaatnya.
Masih banyak sekali Pak hal yang harus kita ulas di sini ya Pak ya.
Menarik sekali masalah investasi, kemudian pembangunan SDM-nya seperti apa yang Bapak lakukan.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita saat lagi ya Pak ya.
Dan pemirsa, Indonesia Forward akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami di Indonesia Forward dan masih bersama dengan Gubernur Kalimantan Utara.
Menarik sekali Pak perbincangan gebrakan-gebrakan Bapak mengetahui potensi ekonomi dan investasi yang ada di Kalimantan Utara.
Pak, ini mengkonfirmasi saja.
Bahwa baru-baru ini.
Pemerintah Kalimantan Utara menerima penghargaan dari Badan Kepegawaian Negara ya Pak ya.
Ini menyabet penghargaan 3 dari 5 kategori, benar begitu, Pak?
Iya, betul sekali.
Iya, itu seperti apa bisa diceritakan, Pak?
Jadi memang untuk di khususnya yang menangani masalah kepegawaian di Provinsi Kaltara kan ada Badan Kepegawaian Daerah.
Nah, ini yang mengelola kepegawaian secara.
Profesional dan sesuai aturan kita harus lakukan ini, ya, tidak boleh menyimpang dari yang sudah ditentukan, baik masalah seleksi terbuka untuk eselon 2, kemudian kegiatan Jopid di eselon 2 dan Baperjakat untuk penempatan personel-personel di eselon 3 saat ini.
Kita lakukan semua sesuai dengan aturan yang ada dan jangan sampai kita menyimpang dengan aturan yang ada ini.
Makanya dari penilaian dari Badan Kepegawaian Nasional BKN ini memberikan Provinsi Kaltara tiga piagam penghargaan BKN Award tahun 2022 itu.
Ya, memang kalau kita berbicara tentang pertumbuhan sebuah wilayah itu tidak terlepas dari pembangunan manusianya ya Pak ya, pembangunan SDM-nya.
Dan seperti arahan.
Presiden kalau bisa ASN-ASN di Indonesia ini berakhlak begitu, Pak.
Ini upayanya seperti apa, Pak?
Jadi kita lakukan pembinaan-pembinaan, pelatihan-pelatihan terhadap pegawai-pegawai kita.
Kemudian juga kita harus menyiapkan sumber daya manusia untuk menunjang kegiatan-kegiatan yang ada di Provinsi Kalimantan Utara ini.
Kita mulai dari apa, misalnya di tingkat sekolah SMK misalnya.
SMK ini kan kita ada 25 SMK di Kalimantan Utara ini.
Kita lihat potensinya, kalau di sana potensinya pertanian, ya kita fokuskan ke SMK pertanian.
Kemudian di sana banyak perikanan, SMK Perikanan.
Kemudian ada juga SMK masalah permesinan, SMK masalah perhotelan dan sebagainya.
Melihat potensi-potensi yang ada di sekitar situ, itu yang kita buatkan.
Pendidikan-pendidikan untuk anak-anak kita di tingkat sekolah menengah.
Kemudian juga kita siapkan anggaran untuk beasiswa mereka.
Kita lihat yang punya bakat, punya kemampuan untuk kita sekolahkan di luar negeri sesuai dengan kemampuannya.
Dan setelah kembali dari sekolah di luar negeri baru kembali ke daerahnya untuk membangun daerahnya.
Jadi setiap tahun kita lakukan itu.
Mulai dari tingkat SD sampai tingkat perguruan tinggi sampai S2 kita berikan support, dianggarkan untuk beasiswa bagi anak-anak kita yang memang memiliki prestasi baik.
Untuk mencetak generasi yang unggul dan pastinya inovatif begitu ya Pak ya. Iya, betul. Ya.
Dan gak usah membangun daerah lain dulu karena di sini aja potensinya udah cukup besar begitu ya Pak?
Sangat besar begitu.
Dan Pak, ini juga yang menarik kalau kita berbicara tentang wilayah pemekaran gitu ya Pak ya.
Ada sejumlah alasan mengapa sebuah wilayah itu akhirnya terpilih begitu atau menjadi wilayah pemekaran.
Bisa dilihat dari potensi sumber daya alamnya.
Kemudian bisa dilihat dari lokasinya yang strategis untuk menjaga kedaulatan sebuah negara.
Kemudian dari rentang kepemerintahannya ini supaya bisa lebih mudah.
Untuk menjangkau atau untuk mengelola sebuah kawasan.
Nah, ini Kalimantan Utara memiliki semua syarat itu begitu.
Tapi yang juga tidak bisa kita lupakan bahwa Kalimantan Utara ini posisinya sangat strategis karena berbatasan dengan negara tetangga begitu ya Pak ya.
Ini seperti apa, Pak, upaya yang terus dilakukan untuk menjaga kedaulatan negara Republik Indonesia? Memang terbentuk
Ya, Provinsi Kalimantan Utara ini adalah masalah rentang kendali ya.
Yang begitu jauh, misalnya kemarin Bulungan mau melakukan urusan-urusan masalah dokumen sebagainya harus ke Samarinda.
Harus ke Balikpapan dan itu jarak yang sangat jauh dan membutuhkan biaya yang sangat banyak.
Sehingga muncullah ide-ide saat itu dari Kabupaten Berau, dari Kabupaten Bulungan dan Kota Tarakan.
Untuk menggagas bagaimana supaya bisa menjadi daerah otonomi baru.
Nah, di situlah mulai.
Tahun 2009 itu sudah mulai pergerakan itu.
Sehingga disetujuilah pemekaran ini di 2012.
Nah, itu masalah rentang kendali pemerintahan.
Nah, kalau ini sudah provinsi baru berarti kan untuk mengurus masalah urusan masyarakat itu.
Nah, upaya-upaya ya untuk bagaimana kedaulatan negara ini ya otomatis Kaltara inilah yang sebagai gerbang. Menjaga kedaulatan.
Makanya saya sampaikan di beberapa saya pertemuan bahwa Kaltara ini merupakan gerbang.
Yang mana IKN juga nanti akan berada di Kalimantan Timur, secara otomatis kami bukan wilayah penyangga tapi gerbang.
Gerbang masuknya ke wilayah ibu kota negara nanti.
Kita nanti akan perketat perbatasan-perbatasan dengan bekerjasama dengan saudara-saudara kita dari TNI yang mengawal NKRI ini di perbatasan.
Sehingga sejengkal tanah pun tidak boleh lagi dicaplok oleh negara lain.
Dan di Kaltara ini memiliki 4 PLBN.
Jadi PLBN yang sudah selesai terbangun adalah di wilayah Sebatik.
Di Sebatik cukup megah bangunan itu.
Cukup megah sebagai etalasenya Indonesia ya.
Instalasi Indonesia di wilayah utara.
Ini Sebatik sudah rampung dan sudah siap untuk mungkin operasional.
Mudah-mudahan Bapak Presiden bisa meresmikan PLBN ini.
Kemudian ada lagi PLBN di Long Midang.
Long Midang ini kita sudah konstruksi jalan sudah aspal semua.
Tetapi yang sebelah belum.
Dan ini juga kita minta supaya segera dibangun.
Karena ini bukan anggaran.
APBD tapi menggunakan APBN.
Di samping itu ada dua lagi, yaitu di Long Nawang.
Kemudian ada lagi satu Long Lebang.
Tinggal yang belum terbangun di Long Midang.
Long Midang ini yang juga berbatasan dengan.
Dan ini juga akan menjadi pusat pertumbuhan ekonomi hijau di sana begitu ya Pak ya?
Dan pusat apa namanya juga perdagangan di perbatasan.
Iya, ini menarik sekali karena Bapak memikirkan bahwa untuk pembangunan ekonomi dan pembangunan manusia itu juga harus dilakukan sampai wilayah perbatasan begitu ya Pak ya.
Dan juga kalau saya juga banyak mendengar bahwa Bapak ini sangat dekat sekali dengan masyarakat, bahkan untuk kaum disabilitas.
Bapak juga menggelorakan supaya masyarakat di Kalimantan Utara ini bahkan juga belajar tentang bahasa isyarat untuk isu kesetaraan.
Kita akan bahas ya Pak ya sesaat lagi. Baik.
Pemirsa, tetaplah di Indonesia Forward karena kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami di Indonesia Forward, masih bersama dengan Gubernur Kalimantan Utara, Bapak Dr. Andes Haji Zainal Arifin Paliwang SHM Hum.
Pak, Bapak bahkan sampai mendorong masyarakat belajar bahasa isyarat. Alasannya kenapa ini, Pak?
Ya, di sinilah kita lakukan adanya kesetaraan ya antara yang normal dengan yang instabilitas.
Setiap ada kegiatan kita juga melibatkan mereka yang saudara-saudara kita yang disabilitas, sehingga mereka merasa tidak pernah terkucilkan.
Yang selama ini mereka tidak pernah diajak untuk berbagai kegiatan.
Nah, sejak ya pertengahan tahun ini, setiap kegiatan kita sudah ajak mereka bersama-sama, potensi mereka sangat banyak.
Bisa bermain musik, bisa budaya, ya.
Itu kita libatkan sehingga mereka tidak merasa terkucilkan.
Nah, kemarin sudah melaksanakan kegiatan semacam munas ya di provinsi ini dan sudah terpilih ketuanya.
Namanya Eni, Bu Eni sebagai Ketua Disabilitas Provinsi Kalimantan Utara.
Dan kita biasakan berkomunikasi dengan bahasa isyarat.
Ada beberapa sih ya, seperti nama saya Zainal ya.
Kalau ini Z, ini A, ini I, ini N, terus ini A, L, Zainal.
Jadi kalau orang disabilitas, kalau saya begini sudah tahu dia.
Kalau Kalimantan Utara bagaimana, Pak?
Ini Kaltara, Kalimantan Utara.
Ini simbol enggang sebenarnya. Tiga.
Ini binatang khas Kalimantan Utara.
Ini utara, U.
Kalau menyampaikan terima kasih.
Kemudian begini tuh sebenarnya I love you.
Untuk bahasa disabilitas.
Kalau I love you Kalimantan Utara berarti I love you.
kalau ini kalimantan utara
Kalimantan Utara.
Oke, jadi I love you begini ya Pak ya?
Kalau I love you itu begini.
Kemudian kalau tepuk tangan.
Ya, berarti Bapak ini bukan hanya mencanangkan program, tapi bahkan juga belajar untuk berkomunikasi secara langsung dengan mereka begitu ya.
Saya akan berusaha untuk bisa berkomunikasi secara bahasa isyarat dengan mereka.
Pak, bagaimana dengan persoalan tentang stunting, Pak, di sini, Pak?
Sudah melakukan kegiatan-kegiatan ya, terutama digerakkan oleh Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi bersama Dinas Kesehatan yang melakukan pendataan-pendataan, memberikan apa namanya vitamin-vitamin kepada mereka.
Kemudian memberikan bantuan-bantuan yang bisa menekan semaksimal mungkin angka jumlah stunting yang ada di Kalimantan Utara.
Dan memang sekarang sudah menurun angka stunting di Provinsi Kaltara.
Iya, dan memang kalau Kalimantan Utara ini juga bisa menjadi atau memiliki potensi sebagai lumbung pangan atau food estate begitu ya Pak ya?
Memang kita di sini sudah membuat klaster ya istilahnya.
Seperti di Bulungan ini kita khususkan kepada beras.
Jadi kita menjadikan Bulungan ini sebagai lumbung beras di Kalimantan Utara.
Di samping itu termasuk buah-buahan juga di.
Kemarin saya itu memanen melon semangka.
Semangka itu satu biji itu 20 kilo.
Ada satu semangka paling kecil 10 kilo beratnya.
Kita bisa bayangkan itu begitu saya baru melihat semangka satu biji itu 20 kilo loh di sini.
Dan itu tanpa biji dan manis.
Kemudian seperti Nunukan.
Kita jadikan tempat jagung misalnya.
Kita bagi-bagi sesuai dengan kultur tanah yang dimiliki masing-masing kabupaten.
Karena tidak bisa juga kita paksakan, misalnya jagung kita paksakan tanam di Bulungan.
Tapi kondisi struktur tanah tidak memungkinkan untuk jagung, ya kita tidak bisa paksakan.
Lantas bagaimana dengan perikanannya, Pak?
Perikanan, potensi perikanan kita cukup bagus di Kaltara ya.
Yang mana wilayah tangkap kita 716 di Kaltara ini belum tergarap dengan maksimal.
Sehingga kita bekerjasama dengan HNSI Jawa Tengah.
Kita sudah menandatangani kerjasama dengan HNI Jawa Tengah di bulan lalu.
Untuk membantu kita untuk mengelola perikanan lautnya.
Karena di Kaltara ini belum memiliki kapal tangkap di atas 60 gross ton.
Kita masih 5 sampai 15 gross ton.
Sehingga tidak maksimal kita kelola hasil laut.
Tetapi pertambakan cukup bagus.
Ya, udang windu, kepiting, bandeng.
Yang mana udang windu ini kita bisa produksi setiap bulan itu 500 sampai 600 ton.
Ini di Tarakan ya Pak ya?
Tetapi tambak-tambak ini kan bukan wilayah Tarakan.
Tetapi tambaknya ada di wilayah Tanah Tidung, ada di wilayah Bulungan, dan ada di wilayah Nunukan.
Gitu. Tiga kabupaten ini merupakan wilayah tambak.
Tapi petambaknya banyak berdomisili di Tarakan.
Kepiting kita juga cukup banyak, kepiting bakau.
ini produksi setiap bulan antara empat ratus sampai lima ratus ton
bandeng demikian juga

Karena begitu luas.

Sehingga potensi-potensi ini kita berupaya untuk bisa lebih meningkatkan untuk ekspor ke luar negeri.
Tapi kita harapkan nanti hasil-hasil tambak ini kita ekspor langsung dari Tarakan.
Tidak melalui Makassar lagi, tidak melalui Surabaya, yang bisa menimbulkan cost yang cukup banyak.
Dan salah satu komoditas yang saat ini sudah sukses untuk ekspor adalah rumput laut ya Pak ya?
Rumput laut. Kalau tidak salah bahwa Kalimantan Utara ini menjadi salah satu dari 5 daerah di Indonesia penghasil rumput laut terbesar.
Terbesar dan terbaik.
Jadi di sini yang paling besar adalah di wilayah Nunukan, kemudian wilayah Tarakan.
Dan memang kualitas rumput laut yang ada di Kaltara ini kualitas yang cukup baik.
Dan produksinya juga sangat besar.
Setiap bulan dan.
Kemarin juga kita sudah ekspor langsung dari Tarakan rumput laut ini.
Untuk ekspornya ke wilayah atau ke negara mana saja nih Pak?
Pak, ini saya juga masih ingin menggali lagi Pak tentang peluang investasi yang dimiliki oleh Kalimantan Utara ya Pak ya.
Nanti kita akan lanjutkan di segmen selanjutnya boleh ya Pak ya?
Dan pemirsa, Indonesia Forward akan segera kembali dan kita akan berbincang tentang potensi investasi yang ada di Kalimantan Utara.
Tetaplah bersama kami.
Dan pemirsa, Anda masih bersama kami di Indonesia Forward, masih bersama dengan Gubernur Kalimantan Utara.
Pak Zainal, saya mau melanjutkan perbincangan tentang investasi begitu ya.
kalau tadi bapak
Menyampaikan bahwa Kalimantan Utara ini menjadi gerbang begitu ya Pak.
Pintu gerbang untuk IKN begitu.
Dan saat ini berbagai macam pembangunan dilakukan untuk menjadi penopang juga untuk di IKN.
Kalau bisa Pak kita kuliti begitu ya.
Investasi-investasi yang dimiliki atau peluang investasi yang dimiliki oleh Kalimantan Utara ini apa saja, Pak?
Jadi peluang-peluang investasi untuk di Kaltara, yaitu masalah sumber listrik terbarukan.
Kemudian pertanian, kemudian peternakan dan perikanan.
Ini dan pertambangan ya.
Ada 5 potensi besar yang bisa kami tawarkan kepada investasi untuk bisa investor yang supaya bisa berinvestasi di Kaltara.
Iya, ini kalau data dari Badan Koordinasi Penanaman Modal Republik Indonesia mencatat realisasi investasi di Kalimantan Utara ini hanya
Di semester 1 ya Pak ya, 2022 3,36 triliun dengan jumlah proyek 389 proyek.
Dan tertingginya memang masih di pertambangan ya Pak ya, sampai 2 triliun begitu.
Batu bara ya Pak di sini? Batu bara.
Kemudian tanaman pangan, perkebunan dan juga peternakan itu 487 miliar dengan 23 proyek.
Dan yang selanjutnya itu adalah sektor listrik, gas, dan juga air begitu ya.
Baik, untuk pertambangan sendiri di sini bagaimana, Pak?
Untuk pertambangan sendiri di Kaltara yang memang paling banyak ini adalah tambang batu bara.
Kemudian di sini juga ada tambang emas.
Jadi beberapa perusahaan yang ada di Kaltara ini sangat apa ini membantu ya.
Membantu dalam hal penerimaan pajak pastinya.
Dengan pengelolaan batu bara di Kaltara ini, dari perusahaan-perusahaan ini memberikan
Kontribusi pajak ke negara dan negara membagi ya ke wilayah Kaltara.
Dan potensi yang belum tergarap di sini kita banyak potensi sebenarnya objek pariwisata.
Di sini kami punya gua sangat besar di daerah Sajau.
Itu tinggi guanya itu 25 meter dari kita berdiri ke atas.
Situ ada stalagmit, stalaktit juga.
Kemudian ke bawah kita menyusuri sungai.
Dalam gua itu ada sungai 2 kilometer.
Dan ini juga belum tergarap.
Kita punya potensi air terjun di Kaltara, ada puluhan air terjun.
Juga belum tergarap dengan baik secara profesional.
Dan ini yang kita harapkan nanti ke depan supaya objek-objek wisata ini bisa.
Kita hidupkan untuk gua, air terjun, dan sungai.
Yang mana nanti sungai kita buat ya seperti di mana ya.
Di Mesir itu kita naik perahu, disuguhi tari-tarian, makan siang prasmanan.
Itu membayar $100 satu orang.
Nah, kalau kita buat di Sungai Kayan kan potensinya luar biasa.
Potensi wilayah apa?
Sungai ini juga kita akan garap.
Supaya bisa mendatangkan banyak wisatawan ke Kaltara.
Dan beberapa kegiatan-kegiatan yang tahunan kita lakukan.
Itu juga kita akan agendakan dengan baik.
Sehingga bisa menarik wisatawan datang ke Kalimantan Utara.
Terlebih masyarakat di Kalimantan Utara ini masih memegang teguh adat istiadatnya begitu ya Pak.
Dan sangat kaya budayanya ya Pak.
Sangat kuat kali mereka memegang adat istiadat.
Dan budaya-budaya di sini sangat banyak sekali.
Jadi selama Benuanta Fest ini kita setiap hari menampilkan budaya-budaya yang ada di Kaltara.
Berbagai etnis yang ada di Kaltara.
Supaya tidak lunturlah ya budaya ini.
Siapa lagi yang akan menjaga, memelihara, mempertahankan kalau bukan orang Kaltara.
Nah, ini harus kita.
Rawat baik-baik supaya budaya-budaya ini tidak tergerus oleh kemajuan zaman.
Terlebih di sini penduduknya heterogen ya Pak ya?
Semua etnis, semua suku ada di wilayah Kaltara.
Dan semacam Indonesia Mini lah.
Kaltara ini semacam Indonesia Mini.
Karena semua etnis ada di sini.
Cari etnis apa aja pasti ada.
Boleh beragam tapi hatinya tetap satu ya Pak, membangun Kaltara ya.
Ya, Kaltara di hati.
Kaltara di hati, oke.
Pak, ini pemerintah selalu menggadang-gadang Kalimantan Utara sebagai wilayah percontohan untuk mendukung program pemerintah untuk net zero carbon emission begitu ya.
Ini seperti apa program-program yang dijalankan?
Jadi memang semua kegiatan industri ya.
Yang ada di wilayah.

Itu semua menggunakan tenaga listrik yang ramah lingkungan.
Ya, yang ramah lingkungan.
Dan memang di sana tidak ada emisi-emisi lain yang dimunculkan ataupun yang dibuat oleh pabrik-pabrik yang akan dibangun di sana.
Jadi betul-betul di sana zero.
Jadi betul-betul ketenagalistrikan yang digunakan untuk semua kawasan di sana adalah menggunakan kelistrikan dari tenaga air.
Gitu. Dan juga di sini ada upaya pelestarian lingkungan ya pasti.
Karena pastinya dunia mengetahui bahwa Kalimantan ini adalah paru-paru dunia.
Ini seperti apa, Pak?
Kalau kita melihat nih, wah ini industrinya cukup pesat pembangunannya.
Lalu konservasi lingkungan dan juga untuk tetap menjaga.
Supaya Kalimantan sebagai paru-paru dunia harus seperti apa?
Jadi untuk kawasan industri yang kita siapkan sekitar 30.000 hektar nanti, itu tidak ada wilayah yang merupakan hutan lindung ataupun wilayah mangrove.
Itu clear dari itu semua.
Dan kita tetap pertahankan untuk hutan lindung yang ada.
Di wilayah Malino dan Bulungan itu di kawasan Mentarang, hutan lindung lebih kurang 1 juta hektar lebih.
Hutan lindung yang kita tetap jaga di sana, kita tetap pertahankan untuk menjadi paru-paru dunia.
Kemudian juga kawasan-kawasan mangrove kita pertahankan.
Dan bahkan kita hampir setiap minggu kita menanam mangrove di kawasan-kawasan pertambakan rakyat.
Yang mana kita tahu bahwa tambak rakyat ini kan luasnya itu sampai 10-20.
Iya, itu satu pintu itu.
Kalau di Jawa paling besar satu petak hanya 5.000 meter persegi.
Kalau di sini 500 ribu ataupun 100 ribu.
Untuk wilayah tambaknya.
Nah, di tengah-tengah ini kosong.
Yang mereka manfaatkan adalah keliling tambak.
Nah, tengah-tengah ini kita akan tanami semua mangrove.
Untuk karbon ya.
Untuk emisi karbon ini bisa kita tekan di sini. pengurangan emisi karbon,
Tapi satu hal juga yang tidak boleh dilupakan untuk potensi dari Kalimantan Utara adalah sawit ya Pak ya.
Ya, kita punya.
Perkebunan sawit yang cukup luas dan di sini ada 8 pabrik kelapa sawit akan.
Jadi kawasan sawit juga cukup banyak di wilayah Kalimantan Utara.
Dan kita akan kembangkan juga peternakan di sini.
Yang mana ada beberapa kawasan yang kita bisa buat untuk kawasan peternakan.
Tadi setelah Bapak sebutkan bahwa investasi di Kalimantan Utara itu cukup menjanjikan gitu.
Tapi pasti satu hal yang juga dinantikan oleh para investor ini adalah keamanannya.
Kemudian prosedurnya begitu Pak.
Jaminannya seperti apa, Pak?
Ya, pasti kita akan jamin masalah keamanan.
Kita jamin masalah proses perizinannya.
Kita akan percepat.
Kita bantu percepat.
Dan alhamdulillah sampai saat ini Provinsi Kalimantan Utara adalah wilayah nomor 2 teraman di Indonesia.
Jadi nggak usah khawatir bahwa kita akan menjamin keamanan di Kalimantan Utara dalam hal investasi.
Baik, ini sangat menjanjikan ini untuk investor.
Dan pastinya kalau berbicara tentang wilayah baru atau provinsi baru ini yang pasti juga disoroti adalah pengelolaan anggaran daerah, Pak.
Dan ini sangat menarik ketika Bapak baru dilantik, Bapak langsung menyambangi KPK begitu ya untuk minta diawasi, untuk minta diberikan pendampingan begitu ya.
Dan hasilnya ternyata 8.
Tahun berturut-turut mendapat predikat wajar tanpa pengecualian begitu ya.
Laporan hasil pemeriksaan Badan Pemeriksa Keuangan.
Bahkan untuk tahun sekarang, Pak?
Tahun 2022 juga WTP.
Kemudian 2000, maksud saya.
2021, 2000 ya 2022. 8 tahun berturut-turut ya, Pak ya?

Juga insya Allah kita akan tetap mempertahankan untuk WTP Provinsi Kaltara.
Itu apa Pak triknya? Apakah dengan digitalisasi atau seperti apa?
Ya, triknya adalah kita sampaikan kepada OPD-OPD yang ada di provinsi supaya betul-betul anggaran itu digunakan sesuai dengan sasarannya.
Kemudian pertanggungjawabannya harus jelas dan jangan sampai ada kegiatan-kegiatan yang fiktif.
Ya, itu akan bisa mengurangi penilaian.
Dan ya, yang penting pengelolaan keuangan sesuai dengan aturan yang sudah digariskan.
Kemudian juga masalah pertanggungjawabannya harus jelas.
pengawasannya juga pasti ya pak ya
Pengawasan ya pasti.
Ya, baik. Bapak ini di usia yang ke-10, apa yang menjadi harapan dari Kalimantan Utara?
Pak?

Saya kepada seluruh masyarakat Kalimantan Utara supaya mari kita bersama-sama bersinergi, berkolaborasi, kemudian satukan tekad kita untuk sama-sama kita majukan Kalimantan Utara ini harus berlari kencang untuk mengejar ya ketertinggalan kita dengan provinsi-provinsi yang sudah.
Dahulu ada dan juga kita harapkan masyarakat tidak apatis.
Ya harus apa namanya itu harus bisa memberikan masukan-masukan kepada pemerintah.
Hal-hal yang berkaitan dengan bagaimana upaya-upaya yang sudah kita lakukan.

Masyarakat bisa menikmati atau tidak, dan selanjutnya ke depan kita harapkan bahwa.

nah masyarakat bisa menikmati atau tidak dan selanjutnya ke depan kita harapkan bahwa kita bisa melakukan upaya upaya perubahan dan mensiahterakan masyarakat di kelimatan utara

Memang Kalimantan Utara ini seperti yang tadi saya sampaikan,
Paling muda, berprestasi, potensi ekonomi tinggi dan juga menjadi lahan investasi yang cukup besar ya Pak.
Baik, terima kasih banyak. Saya bilang terima kasih banyak Kalimantan Utara, begini ya Pak ya?
Ya, Kalimantan Utara. Kalau terima kasih.
Terima kasih, oke, baik.
Dr. Andes Haji Zainal Arifin Paliwang SHM Hum, Gubernur Kalimantan Utara.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Terima kasih, Mbak Dian.
Sukses untuk semua program-programnya ya Pak ya.
Baik, terima kasih.
Dan pemirsa, demikian Indonesia Forward kali ini.
Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda.